Turnamen Sintong Panjaitan Cup menjadi ajang uji coba atlet pelatnas menembak menuju SEA Games.
Sekaligus kualifikasi PON 2020, turnamen yang digelar mulai 22 September di Jakarta ini dipastikan akan diikuti penembak terbaik dari penjuru tanah air.
PB Perbakin konsisten mewujudkan target untuk menggelar turnamen nasional setiap bulannya.
Setelah sukses menggelar Indonesia Open Championship pada bulan Agustus lalu, Perbakin kembali menggelar turnamen berlevel Kejurnas dengan nama Sintong Panjaitan Cup 22 hingga 28 September di Jakarta.
Berlangsung di lapangan tembak Senayan, lapangan tembak Rakca Jaya Cikupa, serta lapangan tembak Polri Cikeas, turnamen ini merupakan ajang uji coba atlet pelatnas menuju SEA Games 2019 serta kualifikasi PON 2019.

Mendapatkan skor yang baik, artinya proses latihannya harus kita evaluasi. Itu target yang harus kita lalui. Siapa pun yang skornya lebih baik daripada pelatnas itu yang akan mewakili Indonesia nanti. Setiap bulan akan kita lakukan pertandingan, siapa pun akan berpeluang untuk mewakili Indonesia ke.